Beralih ke informasi lainnya, jenazah mantan Hakim Agung Artijo Alkostar dimakamkan di Kompleks Pemakaman Universitas Islam Indonesia, Yogyakarta, Senin pagi tadi.
Di mata keluarga, beliau dikenal sebagai sosok pengayom dan jarang marah.
Mendiang Artijo Alkostar yang juga anggota Dewan Pengawas Komisi Pemberantasan Korupsi dimakamkan sekitar pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Pria kelahiran 22 Mei 1949 ini merupakan anak pertama dari lima bersaudara.
Kepergian Artijo Alkostar merupakan kehilangan besar bagi KPK.
Ketua KPK Firli Bahuri bahkan mengaku akan tetap mempertahankan semangat Artidjo dalam pemberantasan korupsi. Kita merasa kehilangan, dan saya yakin bukan hanya KPK yang merasa kehilangan, tapi seluruh bangsa Indonesia, seluruh anak bangsa. Tetapi kita jadikan apa yang beliau berikan kepada kami, itu akan kita jadikan inspirasi.